Protes dan aksi walkout mewarnai pelaksanaan Musyawarah Olahraga Nasional KONI ke-13 tahun 2019 yang berlangsung di Jakarta.
Munas dengan agenda pemilihan Ketua Umum KONI Pusat ini.
Akhirnya memutuskan Marciano Norman secara aklamasi terpilih sebagai Ketua Umum KONI Pusat periode 2019.
Sebagai Ketum KONI Pusat yang baru.
Marciano menempatkan solusi untuk masalah krisis finansial dan pendanaan yang dialami KONI Pusat sebagai prioritas.
Keributan dan protes sempat mewarnai jalannya Musyawarah Olahraga Nasional KONI atau Komite Olahraga Nasional Pusat ke-13 di Jakarta Selasa pagi.
Bahkan di pertengahan Munas, perwakilan 15 KONI provinsi dan 28 induk organisasi cabang olahraga memilih meninggalkan arena Munas atau walkout.
Mereka menganggap pelaksanaan Munas ini tidak sesuai aturan dan tidak sependapat dengan keputusan didiskualifikasinya Mudai Madang sebagai salah satu calon ketua umum KONI Pusat.
Pertanggungjawaban laporan keuangan dari pengurus sebelumnya juga menjadi sorotan.
Bahwa Pak Muddai Madang tidak lolos verifikasi pencalonan ketua umum KONI periodisasi 2000.
Dengan alasan tidak mencukupi dukungan KONI 10 provinsi.
Kita sudah bisa lolos pendaftaran.
Ya, ribut-ribut ini kan dimulai karena tidak transparan.
Karena TPP yang bekerja tidak dengan profesional.
Dan karena intervensi Ketua Umum atau KONI Pusat kepada TPP.
Harusnya TPP itu hanya ditugaskan sekali lagi menjaring, bukan menseleksi.
Keputusannya ada di Mosornas.
Meski diwarnai protes dari sejumlah peserta, namun Munas tetap berjalan.
Sebagai calon tunggal, Marciano Norman secara aklamasi terpilih sebagai Ketua Umum.
koni pusat periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
Mantan Kepala BIN ini sudah menetapkan prioritas kerja di masa kepengurusannya.
Saya rasa yang pertama, saya harus melakukan konsolidasi internal.
Untuk mempelajari secara tajam permasalahan-permasalahan yang ada.
Pendanaan itu tentunya kita harus cari jalan keluarnya.
Beri saya waktu, saya selesaikan itu.
Itu harus jadi prioritas saya untuk menyelesaikannya.
Sebagai Ketum KONI Pusat yang baru, Marciano Norman juga mengajak semua pihak.
Termasuk KONI Provinsi dan induk organisasi cabang olahraga.
Yang tadi melakukan aksi walkout untuk melupakan perbedaan dan bersama-sama membangun olahraga Indonesia.
Erlangga Wisnuaji, Indra Hadi, Jakarta.